Tapi kamu harus pastikan semuanya, fasilitasnya itu pasti yang terbaik ya.
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi.
Ren, dalam 3 hari.
Gue harus pertahanin rumah tangga gue sama Nino.
Mudah-mudahan dengan bunga ini lu bisa maafin gue.
Karena kemarin gue bener-bener cemburu sama lo.
Gue gak tahu kenapa gue bisa jealous banget.
Batu.
Cuman ya gue kan manusia biasa.
Gue juga punya perasaan.
Pokoknya ke depannya gue nggak boleh nunjukin kecemburuan gue depan Michi.
Gue gak mau Michi gak nyaman sama gue.
Atas nama pasien Bapak Johan.
Makasih ya, Sus.
Ya, sama-sama.
Kamu ngapain di sini?
Ini saya tadi habis tebus obat papa saya.
Kalau kamu ngapain di sini?
Aku praktek di sini, jadi spesialis anak.
Oh, kamu praktek di sini?
Gak nyangka ya, kita ketemu lagi.
Tapi nomor kamu kok nggak terdaftar ya?
Ini nomor kamu kan?
Oh boleh dong, sini gak apa-apa.
Pasti Angga sengaja deh nih.
Ini salah nomornya ini. Aku benerin ya.
Oh iya, pantesan nggak terdaftar.
Ya, bentar ya.
Nih, udah aku benerin nomornya. Dijamin bener.
Iya. Soalnya Wook Min Lee ini salah satu penulis favorit saya.
Aku juga suka banget loh baca novel ini.
Ya, udah dari minggu lalu.

Mereka janjian buat ketemuan. Saya
kenapa kansi mereka kalau ngapa ngapa berkenaan
Rafael. Rafael itu tuh.
Keren kan makanya?
Cinta gak salah.
Gua yang salah karena gua terlalu memaksakan diri.
Rafael kok bisa nyamperin Michi ke tempat prakteknya coba?
Kemarin kan pas Rafael minta nomornya Michi.
Gue kasih salad tuh ke Michi.
Dan ini masih jam segini loh.
Ada urusan apa Rafael datang ke tempat prakteknya Michi coba?
Bete banget gue.
Bisa seakrab itu ya mereka.
Angga, come on, fokus, fokus, fokus ya.
Lo udah berkali-kali ditolak sama Michi.
Lo gak boleh gagal.
Apa gue ke kantor Al aja kali ya?
Gue minta saran sama dia.
Kita akan mengadakan seminar di Bandung.
Dari Universitas Pelita Nusa.
Akan ada 5 dosen perwakilan.
Yaitu dari jurusan manajemen bisnis.
Lalu saya sendiri.
Dan yang terakhir ada Bu Andin.
Seminar akan dilaksanakan selama 3 hari.
Jadi saya minta.
Bapak dan Ibu.
tolong persiapkan untuk berjalan ke bandung
dan berpikirkan diri ya
Semua akomodasi sudah dibiayai.
Berarti aku harus ninggalin Mas Al.
Dan Rena selama 3 hari.
Ini ada beberapa pilihan paketnya, Pak. Oke.
Kalau menurut saya.
Letaknya dekat dengan alam.
Terus fasilitas dan pelayanannya juga yang terbaik, Pak.
Lokasinya cukup jauh, Pak.
Saya mau ke sana aja.
Tapi kamu harus pastikan semuanya.
Fasilitasnya itu pasti yang terbaik ya.
Kalau gitu saya permisi.
Dalam 3 hari ke depan.
Saya akan cuti.
Saya mau kamu handle semua urusan kantor ya.
Nanti saya akan sesuaikan semuanya.
Ada lagi, Pak?
Yaudah kalau gitu saya permisi, Pak.
Kalau udah gue siapin semua.
Kalau mama sih.
Doain yang terbaik buat kamu.
Ya, kalau memang itu keputusan kamu ya.
Mudah-mudahan itu yang terbaik, no.
Biar aku yang buka. Oh iya.
Anda benar-benar tidak mengenal saya.
Yang sudah Bapak bebaskan.
saya sudah berusaha
seorang yang terbaik
seorang yang terbaik